Apakah cerita tentang para wayang itu?
Kemarin saya sudah melihatnya.
Saya akan bantu warga untuk menyebarkannya.
Iya betul. Terima kasih, Pak.
Kalian mau ngajakan pertunjukan lagi?
Oh, rupanya kalian bagian kelompok yang menyebarkan agama sesat.
Islam bukan agama sesat.
Tahu apa kamu tentang agama?
Kita harus usir Lokajaya dari desa kita.
Usir dia sekarang! Apa ini? Hancurkan! Bakar!
Jangan main hakim sendiri.
Kita bisa bicarakan secara baik-baik.
Kamu ini sama saja seperti dia.
Kamu pasti sudah dipengaruhi olehnya.
Sadar kamu, Tejo.
Kalian sudah mendengar sendiri, bukan?
Kalau warga di desa ini tidak menginginkan kehadiran kalian.
Karena kalian menyebarkan aliran sesat.
Saya tidak pernah memaksa ataupun menghasut para warga untuk memeluk agama Islam.
Agama Islam itu adalah agama yang rahmatan lil alamin.
penuh dengan kebenaran
Dan tidak ada paksaan.
Jika ada orang yang masuk Islam.
Itu berarti dia mendapatkan hidayah.
Aku tidak ingin mendengar penjelasan kalian. Ya.
Nanti saya akan mengadakan acara tembangan di kedai ini.
Silakan, kalian bisa datang dan lihat sendiri.
Bahwa saya tidak pernah memaksa siapa pun untuk memeluk agama Islam.
Aku akan memberikan kalian kesempatan.
Perempuan ini memang cantik seperti kabarnya.
Sepertinya aku bisa memanfaatkannya.
Penyakit ini menular dari sentuhan.
Kamu kumpulkan semua orang yang sakit di suatu tempat.
Dan gunakan tandu.
Supaya kalian tidak tertular.
Baik, Kanjeng Sunan.
Terus apa yang dilakukan oleh Kanjeng Sunan?
Aku harus mencari tahu.
Penyebab dari penyakit ini.
Karena sepertinya ada yang sengaja menyebarkan penyakit ini.
Untuk menebarkan ketakutan.
Ya Allah ya Rabbi.
Tega sekali orang itu.
Sunan Kudus memang cerdas.
Aku harus selalu memikirkan siasat.
Agar tidak ketahuan.
Tolong jaga daerah sekitar.
Aku ingin bersemedi dulu.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Gusti Allah telah mengizinkan kita untuk bertatap muka.
Kita hanya bisa mendengar suara satu sama lain.
Setelah 10 tahun lamanya.
Akhirnya kita bisa ketemu kembali.
Bagaimana dengan kabar Jaka Tingkir?
Alhamdulillah, dia baik-baik saja.
Sampai saat ini kami terus berusaha.
Untuk menyebarkan agama Islam.
Meskipun ada beberapa warga.
Yang menganggap agama Islam adalah agama yang sesat.
Semoga Allah Subhanahu wa taala.
Memberikan hidayah kepada mereka.
Lalu bagaimana dengan kabar?
Sultan Trenggono dan Kesultanan Demak.
Inilah sebenarnya yang ingin aku bicarakan.
Saat ini, Kesultanan Demak sedang diserang penyakit aneh.
Beberapa warga prajurit dan Sultan Trenggono sendiri.
Terkena penyakit tersebut.
Bagaimana itu bisa terjadi, sedulurku?
Aku juga belum tahu pasti.
Tapi yang jelas.
Ini ada hubungan dengan Kalawangsa.
Aku merogoh sukmo ke dalam tubuh Kanjeng Sultan.
Dan di sana.
Aku menemukan prajurit Gunung Tidar.
Sedang merusak tubuhnya dari dalam.
Aku berhasil mengalahkan mereka.
Dan keadaan Kanjeng Sultan sekarang sudah membaik.
Alhamdulillah kalau begitu, sedulurku.
Aku pasti akan membantu mencari tahu.
Tentang kabar Kalawangsa.
Di Kadipaten Janitra, Tuan.
Ada ajaran untuk menyembah Kalawangsa.
Setelah sekian lama dia tidak muncul.
Ternyata dia berulah kembali.
Aku tidak bisa membantu masalah di Kesultanan Demak.
Tidak perlu meminta maaf, sedulur.
Aku sekarang juga harus mencari tahu.
Siapa dalang dibalik semua ini.
Karena Kalawangsa tidak terlihat keberadaannya di Kesultanan Demak.
Dan ada sesuatu yang mengganjal.
Di dalam Pati Agung.
Semoga saja kebenaran cepat terkuak pada waktunya nanti.
Insya Allah akan ada jalan untuk kita sedulurku.
Terima kasih atas waktumu bertemu dengan aku.
Aku harus pamit.
Kalau nanti aku mendapat kabar tentang Kalawangsa.
Akan aku beritahu kepadamu.
Jaga dirimu baik-baik.
Jaga dirimu juga, sedulur.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Bapak dan Ibu bisa datang untuk melihat tembang yang dibawa.
Cerita tentang para
saya mengambil rakyat
Terima kasih. Iya betul. Terima kasih, Pak. Minggir! Minggir! Hei! Kalian mau ngajakan pertunjukan lagi?
Oh, rupanya kalian bagian kelompok yang menyebarkan agama sesat.
Islam bukan agama sesat.
Tahu apa kamu tentang agama?
Aku minta kalian berhenti untuk menghasut warga.
Atau kalian kami hajar.
Kamu tenang saja.
Asal kalian tahu, kami tidak pernah memaksa seseorang untuk memeluk agama Islam.
Dan satu hal, agama Islam bukanlah agama sesat.
Setiap
Manusia harus memeluk agama Islam dengan keinginannya sendiri.
Bukan dari paksaan orang lain.
Ataupun pengaruh dari orang lain.
Kalau penduduk di sini melihat aku sebagai Sunan Kalijaga,
Maka mereka akan memeluk agama Islam.
Hanya karena segan terhadapku.
Kamu hanya orang yang lemah.
Dia bahkan tidak melawan kalian.
Dasar orang lemah.
Kalian tidak apa-apa.
Apa yang terjadi, Dok?
Warga mengeroyok dia karena tidak suka dengan pertunjukan Paman Lokajaya.
Ya wis. Yang terpenting kalian selamat yo.
Ya sudah, sekarang kita bersiap untuk sholat asar.

janganlah ini untuk pertunjukan wargaaki satu orang
Sampai jumpa.